Gue juga dikasih.
Mak, katanya tuh kue mau dikasih ke tetangga.
Sayang ah, daripada dikasih mending kita makan aja.
Ya, kalau kagak mau udah emak aja yang makan.
Mak, ojak nggak boleh makan, Mak.
Pak Haji, lihat Pur kagak?
Tadi. Sekarang orangnya udah pergi sono.
Ini cendolnya, Bang.
Bang, cendolnya 3.
Enggak, makasih, mau beli ketoprak aja.
Ketoprak dua ya, nggak pedas, nggak pakai toge.
Duduk dulu ya.
Sabar, Det.
Lo katanya dapat kue dari Tika juga.
bro aku mau diode
Kenapa nggak nelpon Pur aja tuh, Neng?
Habis Mas Pur ditelepon gak diangkat.
Di SMS nggak dibales.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Nanti dikabarin ya, Mak.
Ya, telepon aja ya.
Mak, pergi dulu.
Ini kue gua.
Tika suka sama gua.
Udah dapet asinannya.
Kata orang-orang ini asinan enak.
Tapi nggak terkenal kan?
Tapi emak maunya asinan yang berdiri sejak 1920, Bang.
Kata ibu-ibunya, ini asinan berdiri sejak 1920.
Beda 1 tahun doang.
Yaudah terserah deh, ayo kita pulang.

udah mau maghrib
Aku nggak berani.
Masa gitu aja nggak berani?
Lagi pada ngapain sih?
Kan, Mas Pur nggak ada.
Iya, ojak juga nggak ada.
Pada ke mana sih, Kang?
Paling juga lagi pada narik, Neng.
Nih, makasih ya, Kang.
Kenapa helmnya pakai dicium-cium segala?
Padahal udah sebulan belum dicuci.
Lempar, Bang, lempar.
Makasih ya, Bang.
Terus saya nggak bisa turun, Pak Haji, karena tinggi, Pak Haji.
Ah, lu kayak kucing aja.
Pak Haji, tolongin Pak Haji.
Pak Haji, Pak Haji.
pak ji pak ji
Lo kagak boleh makan kue dari Tika.
Bang Wawan, turun di sini aja ya.
Saya mau misahin mereka.
Udah tuh, jangan bertengkar.
Beh, kalau Neng Tika teh ngontrak di kontrakan Babeh ya?
Cuma numpang doang di kontrakan si Laras.
Emang apa nih?
Ulu ulu babe.
Saya tadi dikasih kue bolu sama Neng Tika.
Sama si Tisna buat buka puasa.
Gue juga dikasih.
Dikira saya teh cuma saya aja yang dikasihnya, Be.
Pur, Bang Udin, kenapa sih bertengkar?
Biarin aja, Kang, biar seru.
Eh, orang bertengkar malah dibiarin.
Iya, saya lepasin. Asal kamu jangan bertengkar lagi.
Udah mau maghrib, Bang.
Tapi beli asinan yang lain.
Lu beli asinan yang lain?
Bukan asinan Haji Sansan?
Ya udah kalau habis kagak usah dibeli.
Ngapain lagi beli asinan kayak beginian tuh?
Namanya juga aneh.
Asinan Betawi Ibu Sinsin.
Ngapain itu dipegang-pegang?
Jangan lari lo.
Aya naon ieu teh?
Pada ngapain lu berantem?
Lu ngapain pada berantem?
Rebutan.
Ya Allah, Pur, Din.
Bukan cuma lu aja yang dikasih.
Gue juga dikasih.
Saya juga, Haji Sodik juga.
Katanya tuh kue mau dikasih ke tetangga.
Daripada dikasih mending kita makan aja.
Kalau kagak mau, udah emak aja yang makan.
Mak, ojak nggak boleh makan, Mak.